Siti Hurai Rohmatin, seorang guru di Kabupaten Gresik, Jawa Timur,
Mendedikasikan diri membantu pelajar dan anak jalanan.
Yang selama ini terhambat belajar saat pandemi.
Setiap hari perempuan asal desa Sukodadi
Kecamatan Sidayu, Kabupaten Gresik ini.
Mengajar di dalam angkot di area Terminal Gubernur Suryo yang sedang berhenti.
Awalnya ia hanya berniat mengajari anak jalanan.
Yang benar-benar tidak belajar secara formal.
Namun anak sekolah formal yang terhambat mengikuti pelajaran via daring.
Akhirnya ikut juga belajar.
Ini, Bu, ngajari anak-anak jalanan ini, Bu. Karena suasana pandemi ini, Pak, dari anak-anak kan kalau tidak belajar kan eman-eman. Meski belajar di
Dalam angkot yang sedang berhenti.
Anak jalanan yang mengikuti kegiatan ini merasa nyaman.
Dan merasa lebih bebas.
Tidak seperti proses belajar formal pada umumnya.
Guru yang kesehariannya mengajar di TK Dharma Wanita Telogo Pojok Gresik ini mengaku.
Kegiatan belajar bagi anak jalanan.
Dilakukan seminggu dua kali.
Yakni setiap hari Selasa dan hari Sabtu.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.